November silam, Pengadilan Negeri Tata Usaha Negara telah mengabulkan gugatan PT First Media dan PT Interlux.
Terkait penundaan kewajiban pembayaran utang biaya hak penggunaan frekuensi terhadap negara.
Kementerian Komunikasi dan Informatika mencatat keduanya menunggak pembayaran BHP selama 24 bulan.
Berturut-turut dengan total tundakan hingga lebih dari 700 miliar rupiah.
Kementerian Kominfo menegaskan kami menolak putusan majelis hakim tersebut.
Karena berdasarkan regulasi kami memang harus melakukan penataan dan kemudian penindakan terhadap operator telekomunikasi.
Karena kita tahu bahwa frekuensi itu adalah sumber daya yang sangat terbatas.
Sehingga memang negara perlu hadir di dalamnya dan kemudian memberikan penataan dan regulasi yang tepat.
Terhadap upaya apa, terhadap PKPU tersebut kami sudah berkoordinasi dengan Jamdatun, Jaksa Agung Muda Perdata dan Tata Usaha Negara.
Untuk apa? Untuk melakukan kasasi.
Mengajukan kasasi terhadap putusan PKPU tersebut.
Dan kami tegaskan sekali lagi bahwa PKPU itu adalah ranah hukum perdata, ranah wilayah hukum perdata.
Sedangkan tindakan administrasi kami terhadap pencabutan izin itu adalah tindakan hukum publik negara dengan yang diaturnya.
Jadi dua hal yang berbeda.
Kementerian Komunikasi dan Informatika akan mencabut izin frekuensi nirkabel milik PT First Media Tbk, PT Interlux, serta PT.
Jasinta Telekomindo jika ketiganya gagal melunasi tunggakan biaya hak penggunaan frekuensi hingga pukul 23.59 waktu Indonesia Barat Sabtu ini.
Dari evaluasi Kemenkominfo, Interlaks menunggak lebih dari 340 miliar rupiah.
First Media sebesar lebih dari Rp360 miliar.
Sedangkan PT Jasnita sebesar Rp2,1 miliar.
Layanan untuk 2,3 GHz untuk ketiga operator.
Tersebut tidak bisa digunakan lagi.
Kepada para pelanggan nanti akan ada upaya yang berdasarkan regulasi peraturan perundang-undangan.
Untuk dialihkan kepada operator telekomunikasi sejenis lainnya yang sudah berjalan.
Sehingga pelanggan tetap terlayani dengan baik, tidak dirugikan oleh pencabutan frekuensi oleh pemerintah ini.
Nanti akan ada penjelasan lebih detail, baik itu ya dilakukan oleh perusahaan tiga operator tersebut.
Calon perusahaan yang dialihkan.
Dan tentu saja dipantau oleh pemerintah dalam hal ini Kementerian Kominfo untuk memastikan proses peralihan tadi tepat waktu, sesuai dan pelanggan tidak dirugikan.